Pemerintah tetap mempertahankan pasal-pasal yang berpotensi menggerus kebebasan sipil dalam draft revisi KUHP.
Salah satunya adalah pasal penghinaan presiden dan wakil presiden.
Serta DPR RI yang hukumannya diperberat bila hinaan dilakukan di media sosial.
Pasal penghinaan presiden padahal telah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan untuk membahasnya lebih dalam kami sudah terhubung dengan Asfinawati,
Ketua Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia atau YLBHI.
Selamat sore, Mbak Asvin.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, Mbak Asvin, sayang sekali sebelumnya sebetulnya kami sudah berusaha untuk menghubungi pihak pemerintah.
Baik itu Menkumham ataupun Wamenkumham dan juga pihak dari istana.
Namun sayangnya belum ada yang bisa bersedia bergabung pada diskusi kita sore hari ini.
Jadi saya langsung saja ke Mbak Asvin sebagai anggota dari koalisi masyarakat sipil begitu ya.
Setelah diputuskan ditunda oleh Presiden Jokowi, kita ingat sekali hingar-bingarnya.
Demonstrasi besar-besaran tahun 2019 silam dan kemudian presiden menarik itu.
Tiba-tiba sekarang publik dikejutkan dengan adanya sosialisasi revisi KUHP yang dilakukan oleh pemerintah.
Saya saja baru saja mendengar, mungkin Anda juga baru mendengar.
Apakah ini terkesan diam-diam dan sembunyi-sembunyi, Mbak Asvin?
Ya, jadi dari judulnya itu kan sosialisasi artinya satu arah.
Dan kalau kita lihat format diskusi-diskusinya memang melibatkan banyak orang.
Tapi sebagai peserta.
Sedangkan sebagian besar, bahkan ada beberapa diskusi yang kami pantau.
Seluruhnya dari pemerintah dan tim perumus.
Jadi sebetulnya tidak ada yang berubah dari sikap pemerintah dan tim perumus dari
Ketika Presiden bilang ditunda, bukannya ada pengambilan pendapat dari masyarakat.
Tapi ya tetap satu arah saja.
Tetap satu arah saja karena sosialisasi itu terjadi tanpa mengajak teman-teman dari elemen masyarakat sipil begitu.
Nah, ini yang menarik bahwa dalam draft yang kita dapatkan.
Ataupun yang kita dengar.
Sejumlah pasal terkait penghinaan presiden dan juga wapres itu masih tetap ada.
Apakah menurut Anda ini memang keinginan Presiden Jokowi tetap memasukkan pasal yang dianggap peninggalan kolonial itu, Mbak?
Meskipun sekarang deliknya delik aduan.
Ya, kita kan tidak bisa berandai-andai ya.
Jadi kalau pasal itu masih ada berarti presiden menginginkan.
Kalau presiden tidak menginginkannya ya berarti mungkin berapa hari ke depan hilang gitu dari draft RKUHP.
Itu juga ada ya.
Kalau misalnya itu bukan delik biasa, karena kalau yang dibilang oleh Wamenkumham itu adalah delik aduan, bukan delik biasa.
Apa sebetulnya perbedaannya sehingga kemudian masyarakat bisa aware begitu, bisa tahu apa perbedaannya sih sebetulnya Mbak Asvin?
Kalau delik aduan harus orang yang menjadi korban sendiri yang mengadukannya.
Kalau laporan tidak perlu korban melaporkan atau mengadu, dia bisa langsung jalan aja prosesnya oleh kepolisian.
Pertanyaannya sekarang dari mana masyarakat tahu bahwa itu betul-betul diadukan oleh presiden?
Karena presiden memberikan surat kuasa, dari mana kita tahu surat kuasanya itu valid?
Selain itu yang lebih mendasar sebetulnya yang tadi dikatakan oleh rekan saya Erasmus, pada intinya jabatan publik menjadi bisa dihina.
Padahal jabatan publik itu tempatnya kritik.
Itu esensi demokrasi.
Demokrasi adalah pemerintahan oleh rakyat dan suara rakyat.
Itulah bentuknya kritik.
Sebetulnya kalau berkaca pada negara-negara lain, pasal ini diberlakukan untuk raja dan juga ratu.
Negara-negara dengan sistem monarki begitu ya.
Itu tidak dikenal di sistem demokrasi begitu.
Nah, bagaimana Anda melihat apakah ini memang seperti menempatkan presiden dan juga wapres seperti raja dan ratu?
Ya, jadi ini ya betul, ini esensinya ya sama juga kolonial, cuma celakanya oleh bangsa sendiri.
Jadi kan maknanya jadi lebih gawat.
Bahkan untuk masyarakat pada umumnya penghinaan untuk orang atau PBB telah mengarahkan agar dia menjadi perdata bukan lagi pidana.
Oke, bagaimana kemudian mengukur secara objektif untuk bisa menentukan bahwa ini kritikan dan juga penghinaan?
Karena ini potensinya multitafsir ya Mbak ya, karena itu ada subjektivitas di situ tentu saja.
Dalam pengalaman penegakan hukum saat ini dan konteks saat ini.
Aparat hingga pengadilan tidak.
Bisa membedakan atau tidak membedakan itu antara kritik dan penghinaan.
Karena ada orang yang mengkritik kebijakan Omnibus Law, Cipta Kerja, kritik tentang reforma agraria, itu kemudian masuk penjara atas nama penghinaan.
Oke, dampaknya apa Mbak kalau misalnya kemudian tidak bisa dibedakan, Anda juga tadi cerita bahwa para penegak hukum kita juga selama ini tidak bisa membedakan gitu.
Nanti ke depannya dampaknya akan seperti apa?
Dampaknya akan banyak orang-orang yang mengkritik akan dikenakan pasal ini dan itu artinya demokrasi kita runtuh.
Karena orang-orang nanti masyarakat lambat laun akan takut melakukan kritik.
Lambat laun dia takut melakukan kritik, tidak ada lagi yang mengkritik, seakan-akan tidak ada kritik, tapi sebetulnya itu adalah demokrasi yang palsu, yang fake gitu.
Oke, ya pasal ini kan sebetulnya sudah pernah dicabut ya Mbak oleh Mahkamah Konstitusi.
Tetapi kemudian dimasukkan kembali, ini berpotensi menimbulkan ketidakpastian hukum?
Ya, jadi sebetulnya putusan MK itu kan juga ada bagian pertimbangan, bukan cuma amar gitu ya.
Dan pertimbangannya jelas sekali mengatakan ada persamaan di hadapan hukum.
Dan jangan lupa kita sudah punya amandemen Undang-Undang Dasar.
Ketika KUHP ini memasukkan penghinaan kepada presiden, kan belum ada amandemen Undang-Undang Dasar 45.
Kita belum ratifikasi konvensi Kovenan Hak Sipil Politik dengan Undang-Undang 12.
2005. Jadi ini betul-betul suatu kemunduran.
Oke, Mbak, apa yang akan Anda dan juga teman-teman dari koalisi elemen masyarakat sipil akan lakukan?
Mengingat tahun 2019 kemarin sebelum pandemi berlangsung memang ada demonstrasi besar-besaran yang kemudian memaksa presiden untuk bisa menghentikan pembahasan.
Tapi sekarang karena ada pandemi tentu saja tidak bisa ada demonstrasi besar-besaran.
Apa yang akan Anda dan juga teman-teman lakukan untuk mencegah supaya ini kemudian tidak bergulir begitu saja, tidak disahkan begitu saja?
Antara pemerintah dan juga DPR?
Ya, jadi yang pertama adalah kami akan kembali menyebarluaskan mengenai situasi saat ini.
Bahwa sesungguhnya nyaris tidak ada perbedaan antara 2019 dengan 2021 ini. Dan tentu saja aksi-aksi itu sebetulnya bisa juga melalui udara.
Begitu ya. Dan yang lain kami akan kembali mengadukan kepada dunia internasional.
Indonesia adalah negara pihak berbagai covenant.
Dan dengan menandatangani, meratifikasi kovenan-kovenan itu dan konvensi itu.
Pemerintah Indonesia sebetulnya sudah berjanji untuk menjalankan hak asasi manusia.
Ini kan buktinya nyatanya kan tidak.
Oke, kita memang fokus ke soal pasal penghinaan terhadap presiden.
Tapi ada yang menarik bahwa menghina anggota DPR ataupun legislatif juga terancam bui begitu.
Apakah ini sesuatu yang baru atau bagaimana sih Mbak Asvin?
Iya, ini sebetulnya pernah masuk Undang-Undang MD3 ya, dan pernah di judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Dan sehingga saya sudah dinyatakan tidak mengikat.
Ini sebetulnya kan menunjukkan pembangkangan terhadap putusan MK juga.
Selain tentu saja mengabaikan negara hukum Indonesia.
Ini sebetulnya lebih serius daripada sekedar dampak ya.
Dampaknya tentunya serius. Setiap orang yang tidak bersalah masuk penjara itu sangat serius.
Tapi lebih serius lagi kalau fondasi negara hukum kita dan demokrasi kita tidak ada lagi.
Karena artinya tinggal ganti-gantian saja, secara random orang bisa masuk penjara.
Karena menyampaikan kebebasan berpendapatnya.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana keputusan akhir yang akan diambil oleh pemerintah dan juga DPR.
Apakah masih mendengar suara suaranya Mbak Asvin dan juga teman teman elemen masyarakat sipil?
Dan juga tentu saja mendengar suara-suara rakyat yang ingin agar pemerintahan jauh lebih baik.
Sehingga mereka berhak untuk melontarkan kritik.
Bukan hinaan. Nanti kita tunggu saja apakah betul-betul revisi KUHP ini akan bergulir dengan mulus di parlemen.
Kita tunggu sekali lagi konstelasi politiknya.
Terima kasih sekali Ketua YLBHI Mbak Asvina Wakti.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Mbak.
Terima kasih, Mbak Rifana.